Sebelum saya mulai, saya ingin mengucapkan dulu selamat Hari Games Nasional bagi Anda.
Para gamers gamers mania di tanah air.
Kita akan bicara mengenai games di segmen ini ya.
Perkembangan teknologi virtual reality semakin canggih dan telah merambah ke berbagai negara termasuk di tanah air.
Namun belum banyak ternyata orang yang bisa merasakan sensasi dari teknologi itu.
Hal inilah yang menjadi tujuan utama pendirian tempat bermain khusus VR di ibu kota Jakarta.
Teknologi virtual reality atau VR sudah masuk di Indonesia sejak tahun 2015 silam.
Meski demikian, belum banyak orang yang merasakan serunya bermain dengan teknologi ini.
Minimnya distributor dan harga yang cukup mahal merupakan salah satu faktor penghambat menyebarnya teknologi ini.
Mainframe, sebuah tempat bermain yang khusus menyediakan teknologi virtual reality.
Hadir untuk memberikan sensasi bermain VR yang selama ini belum dapat dinikmati banyak orang.
Mainframe itu tujuannya kita mau bikin VR jadi accessible buat orang-orang.
Sejauh ini VR itu masih sesuatu yang mahal, sesuatu yang kontennya masih sedikit.
Dan orang-orang juga kalau misalnya bilang VR, oh ya saya pernah dengar, tapi saya nggak tahu saya mau nyoba ke mana.
Nah, untuk itulah kenapa kita bikin mainframe.
Di sini orang-orang bisa nyobain, orang-orang bisa cari tahu lebih banyak tentang VR.
Dan kita rencananya bukan cuma buat main aja nantinya, tapi juga bisa buat edukasi juga.
Alat yang disediakan pun variatif.
Dan alat yang paling menarik adalah virtual walker.
Alat ini merupakan satu-satunya di Indonesia.
Serta dibuat sendiri oleh tim Mainframe.
Saya pun berkesempatan menjajal beberapa alat yang ada.
Pertama, saya mencoba Oculus Rift.
Saya pun langsung merasakan sensasi luar biasa dari teknologi virtual reality ini.
Dalam sekejap, saya seakan berada di tempat lain dan langsung merasakan adrenalin tembak-menembak dalam permainan ini.
Permainan kedua yang sempat saya rasakan adalah Racing Pot.
Setelah saya memasang alat VR, saya langsung berada di dalam mobil dan harus mengalahkan mobil lain yang ada di arena balap.
Dengan harga yang cukup terjangkau, pengunjung yang datang pun merasa puas.
Cukup menyenangkan sih, soalnya kan VR kalau saya emang dari dulu mau nyobain.
Cuman emang di rumah kagak punya, jadi ya cobain main di sini.
mainframe baru dibentuk bahwa vr adalah alat vr
Bulan lalu dan sudah memberikan pengalaman bermain VR lebih dari 2.000 orang.
Luasnya potensi yang dimiliki VR sudah seharusnya dimanfaatkan dengan maksimal pada era digital ini.